Dua pelukis wanita di Sukabumi, Jawa Barat membuat karya mural storytelling yang mengisahkan perjalanan bangsa Tionghoa ke Tanah Jawa.
Sementara itu di Tangerang Selatan, mahasiswa memegang rekor muri karya tulis esai terbanyak.
Dua pelukis wanita ini menceritakan perjalanan bangsa Tionghoa di Tanah Jawa pada masa kerajaan dahulu kala lewat karya mural.
Mural dengan panjang 7,20 meter dan tinggi 1,20 meter ini dikerjakan selama 3 minggu dengan referensi dari berbagai buku sejarah di Perpustakaan Universitas Leiden serta buku sejarah karangan penulis lokal.
Minimnya minat baca masyarakat Indonesia menginspirasi kedua pelukis wanita ini membuat mural storytelling tentang sejarah.
Lukisan mural ini dibuat untuk persiapan pembukaan Museum Tionghoa di Sukabumi, Jawa Barat.
Yang direncanakan dilakukan pada
Bertempat di Aula Student Center Universitas Islam Negeri Jakarta, Ciputat, Tangerang Selatan.
Lebih dari 5.700 karya tulis dibuat oleh mahasiswa.
Dari 58 perguruan tinggi di Indonesia.
Karya tulis esai bertajuk Moderasi Beragama ini berhasil memegang rekor muri karya tulis terbanyak.
Karya tulis tersebut diharapkan dapat memupuk pentingnya rasa saling menghargai antar umat beragama.
Adalah rentetan kegiatan gerakan literasi moderasi beragama, yaitu karya tulis esai.
Dan hari ini kita tutup dengan memecahkan rekor muri.
Memecahkan rekor muri.
Sebanyak ada 5.000.
memecahkan rekor muri
memecahkan rekor muri
SI atau karya.
Tulis yang kita.
memecahkan rekor muri

Dan alhamdulillah bisa kita pecahkan hari ini untuk memotivasi teman-teman mahasiswa.
Agar terus merawat literasi dan membumikan nilai-nilai moderasi beragama di perguruan tinggi ataupun di tengah masyarakat.
Kegiatan ini merupakan rangkaian terakhir program literasi moderasi kerukunan beragama. Energi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.